Bertani atau bercocok tanam di lahan sempit ibu kota kini bukan hal yang mustahil.
Mungkin Anda sudah familiar dengan istilah urban farming.
Nah, salah satu kelompok tani di kawasan padat penduduk Petamburan, Jakarta Pusat.
Ini berhasil menanam aneka jenis buah dan sayur di bantaran Kali Ciliwung.
Tidak tanggung-tanggung hasil produk pertanian mereka ini bisa dipasarkan.
Dan tidak hanya itu, juga bisa dibagikan secara gratis bagi orang-orang yang membutuhkan.
Ya, kota Jakarta memang tak pernah kehabisan cerita.
Lahan pertanian garapan kelompok tani Mandiri Indah Tani di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat ini.
Menjadikan pemandangan bantaran Kali Ciliwung menjadi tak biasa.
Dikelilingi gedung pencakar langit dan dipagari aliran sungai.
Aneka tanaman hortikultura seperti sawi, kacang panjang,
Jambu, mangga dan anggur yang dirawat Andia dan rekan-rekannya ini justru tumbuh dengan subur.
Jika sedang bernasib baik, hasil panen yang melimpah pun bisa menambah pendapatan keluarga.
Andia pun tak segan berbagi hasil panen dengan warga sekitar.
Kita kan tenaganya kan semakin lama kan semakin tua, tenaganya berkurang.
Makanya kita supaya lahan yang sempit ini lebih produktif dan lebih ada peningkatan buat nilai ekonomi.
saya juga lebih berharga
Saya.
Gabungan dengan tanaman hias.
Menggarap lahan pertanian seluas 1.500 meter persegi ini telah menjadi bagian tak terpisahkan dalam hidup para petani ibu kota ini.
Meski keuntungan materi dari hasil bertani tak seberapa.
Langkah mereka justru memberikan banyak kontribusi nyata bagi lingkungan sekitar.
Duh, seneng banget yang hijau-hijau gini ya, Pak.
Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Itulah semangat yang terus dipupuk oleh teman-teman kelompok tani Mandiri Indah Tani di kawasan Bantaran Kali Ciliwung.
Petamburan, Jakarta Pusat ini.
Tidak hanya senang sekali melihat hasil panen yang melimpah.
Tapi kepuasan batin karena bisa berbagi dengan sesama itu menjadi harga yang juga tidak terbayarkan.
Miladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.